Jumlah penumpang di Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Dibandingkan periode yang sama pada tahun lalu.
Pada semester 1 tahun ini,
Bandara Juanda melayani sekitar 4,8 juta orang penumpang.
Sedangkan periode yang sama pada tahun lalu berjumlah 3,1 juta orang penumpang.
Jumlah penumpang domestik mendominasi, yaitu sekitar 4,6 juta orang.
Meski demikian, pertumbuhan signifikan terlihat pada jumlah penumpang internasional.
Tujuan favorit para penumpang internasional adalah Singapura, Kuala Lumpur,
Serta penerbangan haji dan umroh ke Madinah dan Jeddah.
Sementara Jakarta, Makassar, Denpasar, Banjarmasin, dan Balikpapan.
Menjadi tujuan favorit para penumpang domestik.
Kemudahan syarat terbang menjadi salah satu faktor peningkatan jumlah penumpang.
Selain itu, Bandara Juanda sudah dibuka kembali menjadi entry point penerbangan internasional.
Sejak awal 2022.
Tapi memang sejak dibuka itu tidak langsung diterbangi oleh seluruh maskapai.
Yang beroperasi sebelumnya di Bandara Juanda.
Tapi dilakukan trial dulu.
Trial dulu selama satu bulan 1 sampai 2 flight untuk penerbangan repatriasi.
Baru terlihat mulai meningkat itu di periode Maret menuju April.
Karena di periode tersebut penerbangan charter umroh sudah mulai jalan.
Hingga semester 1 tadi kami sudah melayani 179.000 penumpang internasional.
Dalam semester pertama, khususnya pada 2 hingga 3 bulan terakhir,
Otoritas Bandara Juanda menyebut jumlah penumpang per hari sekitar 32.000 orang.
Menyambut kebijakan vaksinasi booster sebagai syarat perjalanan mulai 17 Juli mendatang,
Jumlah penumpang harian diprediksi menjadi sekitar 30.000 orang.
Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Sidoarjo, Jawa Timur.